Saya coba tanya Kang Murad, barangkali ada info kerjaan.
Kalau dia tanya ada apa, kamu jangan grogi, jawab yang benar.
Kang, saya udah lama nggak jadi tukang todong. Udah nggak mau lagi jadi tukang todong.
Bisnis yang dia bangun, di mana Akang ada di dalamnya.
Itu bisnis yang bagus, tapi bukan bisnis yang baik.
Itu yang bikin Akang terus mikir.
Bisnis yang bagus, tapi bukan bisnis yang baik.
Seperti Kang Bahar.
Sebelum dia pergi.
Bisnis itu sudah Akang tinggal.
Akang mau bisnis yang lain.
Masa Akang jadi tukang kicimpring?
Neng malu, mah.
Buat apa malu?
Saya juga pengen bangga.
Terus Akang pengen belajar bikin kicimpring.
Kalau cuma cara bikinnya, Akang sudah tahu.
Ini kan makanan kita dari zaman dulu.
Yang Akang belum tahu.
Bikin kicimpring yang enak, banyak, cepet.
Terus gimana ngejualnya?
Itu juga kalau kamu nggak khawatir bakal tambah saingan.
Sudah ada yang ngatur.
Saya mau ketemu sama Yuyun.
Ya, ada apa?
Ini resep membuat kecimpring.
Komposisi yang pas antara bahan baku singkong dengan bumbunya.
Ini bukannya rahasia perusahaan.
Gak usah terima kasih, Kang.
Ini tidak seberapa dibanding kebaikan Akang waktu saya masih hidup di jalan.
Tanggal 24 Agustus.
Kalau buat awal produksinya belum banyak, semua bahan bakunya akan beli aja di pasar.
Kalau produksinya sudah banyak, singkongnya bisa akan langsung beli di petani. Di Subang.
Biar harganya lebih murah dan biar selisihnya lebih banyak.
Nanti Yuyun ngomong dulu sama Abah.
Buatin Abah kopi.
Saya bikin kopi dulu buat Abah.
Kamu mau sekalian saya buatin kopi?
Saya mau pamit aja.
Semoga bisnis baru Akang sukses.
Terima kasih.
Akang mau apa?
Sekarang tanggal 17 Agustus.
Dari bisnis Akang yang lama.
Dan akan memulai bisnis Akang yang baru.
Nggak perlu. Jadi niat di hati aja.
Sekarang Akang ganti baju, Akang udah daftar lomba.
Cepat berangkat biar nggak terlambat.
Iya, Kang Mus.
Akang lompat-lompat sekuat tenaga.
Aduh, dengkul akang lemes.
Sudah makan belum?
Kenapa kamu duduk?
Capek kalau berdiri terus.
Barusan kamu bukan ngajak makan.
Saya belum makan.
Ya sudah, sana makan.
Bener, Kang Mus udah pensiun?
Berarti nggak bakal ikut campur urusan kita lagi.
Nggak tahu juga.
Kamu harus tahu.
Kalau Kang Mus nggak akan ikut campur urusan kita lagi, kita nodong lagi yuk.
kasian saya rupanya
Lain, udah nggak mau jadi tukang todong lagi.
Mau kerja apa? Saya belum tahu. Kita pernah ngelamar jadi.
Ngelamar jadi buruh pabrik.
Nggak diterima.
Juga. Mungkin.
Takdir kita emang jadi tukang.
Todong. Mana ada orang yang takdirnya jadi tukang.
Mana ada orang yang takdirnya jadi orang jahat.
Itu mah pilihan orangnya aja.
Kalau kita milih jadi tukang todong aja.
Kan kita sudah pernah jadi tukang todong.
Sekarang kita jadi tukang todong lagi aja.
Kita bisa dapat uang, tapi hidup kita jadi nggak tenang.
Barangkali ada info kerjaan.
Kalau dia tanya ada apa, kamu jangan grogi.
Jawab yang benar.
Kang, saya udah lama nggak jadi tukang todong.
Udah gak mau lagi jadi tukang todong.
Mau nyobain kerjaan yang lain.
Saya mau minta bantuan dari Akang.
Barangkali ada info.
Dia mau cari kerjaan lain.
Barusan tanya info kerjaan ke saya.
Mungkin kamu ada.
Saya juga nggak ada.
Kamu mau nanya sama siapa lagi?
Kamu udah di sana?
Aku ke sana.
Lomba makan kerupuk.